Pengguna jalan di kawasan Jalan Raya Lembang, Bandung Barat.
Selasa sore dikejutkan oleh robohnya sebuah tiang listrik.
Peristiwa ini terjadi secara tiba-tiba tanpa ada pemicu.
Naas, tiang listrik ini menimpa sebuah kendaraan roda 2.
Beserta pengendaranya yang tengah membeli jajanan di pinggir jalan.
Sementara itu, kabel juga menimpa dagangan seorang pedagang hingga berantakan.
Pengendara motor yang terluka langsung dibawa ke fasilitas kesehatan terdekat.
Untuk mendapatkan perawatan.
Petugas PLN yang datang ke lokasi langsung memindahkan tiang listrik yang roboh.
Diketahui.
Jalur listrik dari tiang yang roboh merupakan jalur listrik yang mengarah ke kawasan Cibodas, Lembang.
Diketahui apa penyebab robohnya tiang listrik tersebut.
Empat teknisi yang tengah melakukan perbaikan lampu neon box minimarket.
Tersengat listrik hingga terjatuh pada Selasa sore.
Peristiwa ini terjadi di salah satu minimarket yang berada di Banjarmangu, Banjarnegara, Jawa Tengah.
diketahui penyebab sengatan listrik ini terjadi saat salah satu pekerjaan
Penyebab sengatan listrik ini terjadi saat salah satu pekerja.
Menyentuh kabel bertegangan tinggi milik PLN.
Seketika para teknisi ini jatuh dari perancah besi setinggi 3,5 meter.
Empat korban langsung dibawa ke RSUD Banjarnegara untuk mendapatkan perawatan intensif.
Ya, tadi sekitar 3.30 ada kejadian di wilayah hukum Polsek Banjarmangu.
Tepatnya di depan Mapolsek, yaitu di Alfamart.
Jadi di situ ada yang box.
Mungkin dekat dengan kabel listrik dengan tegangan tinggi.
Yaitu naik mungkin ada sebuah besi.
Besi siku yang untuk ngelem atas itu mungkin terlepas.
Jadi kena strom.
Hingga Selasa malam, dua korban tersengat listrik masih dalam perawatan intensif di RSUD Banjarnegara.
Sedangkan dua korban lainnya mendapatkan rawat jalan.
Tim Liputan CNN Indonesia.